Yaudah, gue bakal ajarin.
Tapi lo harus dengar setiap kata-kata gue.
Biar lo gak celaka.
Yaudah yuk, belajar yuk.
Semua bumbu sudah siap.
Ibu punten ieu nganggo cai deui.
Ameh tereh empuk.
Nya di mana aya naon deui ieu teh?
Semua bahan-bahan sudah disiapkan.
Lo sejak kapan datang?
Dari tadi sih.
Nasi baru.
Soalnya pembantu lo suruh langsung masuk.
Jadi gue ke sini.
Jenguk Raya yuk.
Kayaknya menurut gue gak usah deh.
Kalau dia tuh udah mendingan.
Ya lebih baik kita nggak usah ganggu dia dulu.
Bener juga sih.
Soalnya kasian juga Raya ditengokin sama kita ya.
Pasti ntar dia pusing.
Soalnya kita berisik banget.
Gue kayaknya nyerah deh sama Haikal.
Gue udah gak mau PDKT lagi sama dia.
Dia gak bakal bisa move on dari Raya.
Kan kemarin gue diajak lunch tuh sama dia.
Awalnya gue udah senang banget, Re.
Dia cuma ngorek-ngorek berita tentang Raya sama Mondi.
Kan sedih gue.
Kalau menurut gue, lo gak boleh nyerah gitu aja.
Kan lo udah tau sendiri, Raya itu gak suka sama Haikal.
Bahkan dia udah pacaran sama Mondi.
Kecuali ya, Raya tuh juga suka sama Haikal.
Atau enggak mereka udah jadian, baru lo boleh nyerah.
Lagian juga, gue yakin masih banyak cara buat naklukin hatinya Haikal.
Jadi lo tenang aja ya.
Ah, gak mau ah.
Trauma banget gue.
Awalnya gue udah keren-keren nih.
Udah masuk 60 km per jam.
Tiba-tiba ada bebek lewat.
Terus gue nyangkut di pohon.
Lain kali kalau misalnya lo mau latihan.
Jangan yang di deket hutan atau sawah atau semak-semak.
Yang deket sungai aja.
Terus gue nyemplung dong.
Kalau gitu gue mau pulang aja.
Kita nggak jadi nengokin Raya kan?
Kayaknya enggak deh.
Oh ya, lo pikirin juga tuh cara-cara lain.
Buat naklukin hatinya Haikal, oke?
Mau gue anterin gak?
Basa-basi lu.
Gue mau belajar deh.
Orang itu mau gak ya ngajarin gue?
Wah, jago banget. Mondi! Sini.
Ih, keren banget sih kalian.
Gue mau dong diajarin, Mon.
Gue pengen banget bisa soalnya, Mon.
Tuh, yang lain aja bisa.
Lo sebenernya latihan ini buat apa sih?
Ya gue pengen bisa aja.
Gini loh, Sin.
Gue bukannya gak mau ngajarin lo.
Cuma masalah ini risikonya tinggi.
Kalau lo jatuh-jatuh gimana?
Gue bakal ajarin.
Tapi lo harus dengar setiap kata-kata gue.
Biar lo gak celaka.
Yaudah yuk, belajar yuk. Asik.
Ieu teh.
Ini Ira, semua bahan-bahan sudah disiapkan.
Terus diapain lagi, Ira? Takut salah saya mah ini.
Ampun Gusti, maneh mah pagawean teh ngan ngariweuhkeun batur we.
Makana lamun ku Ira keur dijelaskeun teh kamu teh sing ngadenge geura ih.
Ih, jangan gitu atuh Irah. Ya pan Irah mah bager.
Alah, sia mah bisa na we kitu tah. Ngarayu.
Sok atuh, Diman dengerin ya. Apa aja Ira?
Oke, nyalakan kompornya.
Sudah. Sudah Ira naon deui? Minyak.
Secukupnya. Atos, masukin bumbu.
Diaduk. Oke, diaduk, diaduk.
Ya bener baik.
Pasti mantep ini.
Pasti juragan dan nyonya suka.
Oke, sekarang semua kita sudah tahu siapa akan melawan dengan siapa.
Selamat bertemu di pertandingan.
jadi semoga dulu rotary gini
terima kasih terima kasih venus ini
sudah ada nonel ini bahkan